Baik, maksud kami inilah informasi tentang adu mulut yang terjadi saat terjaring razia kerumunan.
Ini dia, pertengkaran terjadi saat petugas gabungan dari pemerintah Kota Probolinggo, TNI dan Polri melakukan razia kerumunan.
Di salah satu mal di Jalan Dr. Sutomo, Kota Probolinggo, Jawa Timur pada Jumat siang.
Seorang pengunjung tidak mau diingatkan untuk menjaga jarak saat antre di kasir.
Bahkan pria tadi juga terkesan tidak mau disalahkan dan malah meminta untuk tokonya ditutup.
Sementara ini dia ada seorang perempuan yang menangis dan sempat lari untuk menghindari petugas yang akan melakukan rapid antigen.
Setelah dibujuk, akhirnya perempuan yang tidak mengenakan masker saat berbelanja ini mau menjalani rapid test.